Bola kalian kan?
Lagi nih.
Pasti ini bola kalian kan? Bukan.
Jangan pakai ngebodor ya.
Kalau nggak bodoh di panggung.
Lagi marah nih.
Hah? Lagi marah.
Kalau aku sengaja mah.
Tadi tuh aku nyelamatin kalian.
Ada bola yang ngarah ke kita.
Makanya aku heading tuh bola.
Kamu pasti sengaja kan?
Jadi di sini tuh.
Pusat kegiatannya para santriwan dan santriwati, Ustazah.
Nih contohnya ya.
Di sebelah kiri sini.
Ini ruang kelas para santriwan.
Nah, di sebelah kirinya lagi.
Atau di sebelahnya.
Itu ruang kelas para santriwati.
Nah, ada juga di sini nih.
Ini ada hati yang tulus untuk Ustazah Aulia.
Eh, sini.
Sebelah sini. Sebelah situ apa, Pak Ustadz?
Di sebelah situ.
Ini Pak De.
Itu ruang kelas.
Aduh, Pakde ngapain sih?
Muncul tiba-tiba ngagetin aja.
Datang tadi jemput, pulang tadi antar kayak jelangkung, tau nggak?
Pasti pada ngikutin ya?
Suzon duluan sih.
Jangan lupa campur cemilan.
Karena yang ketiga adalah setan.
Pak De harus percaya sama saya, Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Saya tuh gak ada maksud apa apa loh, bener loh.
Saya tuh tujuannya hanya mengantarkan Ustazah Aulia melihat-lihat sekitar pondok pesantren ini.
Sekaligus mengantarkan Ustazah Aulia ke pelaminan bersama saya.
enggak enggak enggak
Enggak deh, udah gak usah diterusin.
Tuh, tuh, tuh.
Ini perbuatan siapa nih?
Perbuatan siapa nih?
Belum tahu kali si Juki Herlino.
Tenang, tenang, tenang ya.
Babe pengen tahu siapa pelakunya di sini.
Sembarangan aja nih.
Wah, kenapa dia juga?
Jangan pingsan lu pada, jangan pingsan.
Mendingan istirahat dulu ya.
habis jalan jalan sama saya
Kalau Ustazah Aulia sakit.
Khawatir nggak bisa melihat lagi keindahan wajahnya Ustazah Aulia.
Kalau Ustazah Aulia sakit.
siapa nih yang lepar bola nih
Ya udah deh kalau gitu.
Pakde tunggu situ ya.
saya mau cari siapa nih yang lepar bola nih
Di antara kalian yang menendang bola ini.
Ustadz, tadi bolanya saya nggak nendang.
Sundul-sundul, tahu kan Ustadz?
Beli korma di Toraja.
Kalian tahu nggak?
Bola ini hampir saja mengenai wajahnya Ustazah Aulia.
Untung ada Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Berhasil menghalangi bola ini.
Agar tidak terkena wajahnya Ustazah Aulia.
Kalau bola ini mengenai mukanya Ustazah Aulia.
Mukanya bisa jelek.
Gak ada lagi wanita cantik di pondok pesantren Kunanta ini.
Parkir dong, parkir.
Bener nih anak-anak kunanta nih.
Bola kalian kan?
Pasti ini bola kalian kan?
Dibilangin di kandang suruh.
Jangan pakai ngebodor ya.
Itu kayak orang-orang.
Kalau nggak bodoh di panggung.
Dompang dung dung timpang.
Lagi marah nih.
Hah, lagi
Pasti bola kalian ya?
Nggak ngaku juga.
Gua suntik dari ini.
Dia meleduk nih, Bang.
Bener deh sekalian kepesin kepesin.
Kempesin, kempesin.
Terus, terus, terus, terus, terus, kepesin, kepesin.
Nih, di lapangan.
Jangan di pesantren sini.
jangan di pesantri sepenuhnya
Orang yang terlanjur kaya.
Itu juga bukan bola kita.
Udah Kal, mendingan kita pulang aja.
Udah, kalian lagi baca ngaji juga.
Udah gak usah urusin orang.
Kalian mau nggak nyuciin selimut, boneka, spray, pokoknya semuanya.
Yang kotor-kotor itu.
Nanti kalau udah nyuciin aku kasih uang.
Mau banget dong.
Ya ampun, Amalia.
Kamu tuh udah besar, harus belajar nyuci sendiri.
Jangan nyuruh-nyuruh orang dong.
Ya betul itu katanya si Lilis.
Jangan mentang-mentang kau itu anak orang kaya.
Jadi seenakmu ngatur-ngatur kami.
Kalau dicuciin, dibayarin nanti.
Kamu ndak boleh kayak gitu.
Jangan nyuruh-nyuruh orang dong.
Kalau kalian nggak percaya.
Rp100.000.
Bisa kalian beli apa aja.
Mau kan? Jadi kan?
Ya ampun, ini kalian lagi ngapain sih ribut-ribut? Itu Ustazah, si Amalia itu minta tolong katanya.
Mau dicucikan pakaiannya itu biasalah anak manja, anak orang kaya. Astagfirullahalazim, Amalia.
Anak orang kaya. Jangan begitu kamu sayang, cantik. Nggak boleh. Kamu tuh harus bersihin.
Barang-barang kamu sendiri, jangan ngandelin orang lain. Tapi udah, nggak usah pakai tapi-tapi. Semua.
Pokoknya bersihin barang masing-masing. Ya udah, jangan pada ribut ya. Iya, Ustazah. Ya udah kalau gitu.
Ku bahagia bukan menjadi dirinya, tapi apa.
Dulu tuh, Dot, aku jago banget main sepak bola. Pas aku keluar nih dari pondok pesantren ini, kabur. Aku.
Bantuin orang main bola dan aku yang cetak gol paling banyak. Bolanya iya beneran. Gol, gol, gol.
Tapi pas mondok di sini aku jadi nggak bisa main bola. Assalamualaikum. Aduh. Nih lihat nih. Aku.
Bola yang ditandatangani oleh Bambang Pamungkas. Ya. Kalian mau lihat? Nah, coba sini, coba sini. Taruh, taruh. Sini, sini. Diam. Mana tanda tangan?
Bambang Pamungkas nggak ada. Ini kayaknya bolanya baru beli nih. Apaan nih bola? Ada Tapi karena air kali.
Sering aku mainin, sering aku tendang-tendang, terus sering aku cuci, makanya tanda tangannya hilang. Alah, alasan nggak mungkin.
Tapi sih percuma kalau kita punya bola, tapi gak ada waktu buat main bola. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Siapa yang bilang kita nggak ada waktu untuk main bola? Ini buktinya.
Kayaknya bakalan seru ini pertandingan futsal antar pesantren nanti.
Seru banget, apalagi masalah Haikal. Haikal kan jago banget masalah nendang bola.
Maaf Pak De, saya mau kalau ngeliat kopi bawaannya hilap aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pasrikiti, saya tebak nih, pasti.
Sampai jumpa.